Cerita dalam bahasa Indonesia.
Hercules yang heroik.
Mari kita putar jam matahari ke era Yunani kuno.
Saat orang-orang percaya pada mitos dan legenda magis yang menjelaskan cara kerja alam.
Ada beberapa pria dan wanita luar biasa yang memiliki kemampuan magis bernama Sang Olympians.
Sang Olympians memiliki kekuatan besar dan dianggap sebagai makhluk yang berbakat.
Ada yang bisa mengendalikan laut, memanggil kilat dan guntur.
Ada yang bisa mengubah bentuk.
Hampir semua orang bisa terbang.
Selain itu, sang Olympians juga dikenal karena kebijaksanaannya dan temperamennya yang garang.
Zeus adalah sosok legendaris yang paling populer di seluruh Yunani kuno.
Dia adalah raja dari semua Olimpian.
Dia duduk di singgasana di puncak Gunung Olympus.
Dia memegang petir dan mengendalikan cuaca.
Dia bisa membuat hujan dan salju dengan menjentikkan.
dia bisa menjentikan jaringnya
Zeus menikah dengan Ratu Hera.
Mempunyai anak bernama Ares.
Ares tinggi, tampan, rambutnya sempurna, prajurit yang terampil.
Ares adalah putra yang sempurna.
Ada anggota keempat dari keluarga elit ini, namanya Hercules.
Namun Hercules tinggal bersama ayah, ibu tiri, dan saudara tirinya.
Hercules sangat kuat, berani, terlahir sebagai pemimpin.
Perbuatannya dirayakan oleh rakyat jelata.
Karena dia sebagian adalah orang.
Olimpian dan rakyat jelata.
Dia adalah seorang pahlawan.
Seorang juara dengan hati besar dan otot yang lebih besar.
Hercules tidak diterima di keluarga kerajaan.
Dia selalu diperlakukan sebagai orang luar.
Suatu saat di sebuah pesta keluarga.
Bu, bisa berikan aku saladnya?
Bu, bisa berikan aku saladnya?
Itu mangkukmu yang ke-12, Herc.
Apa kau akan makan selusin lagi?
Kau tidak bisa bicara seperti itu.
Berapa kali kita harus melalui ini?
Kau benar-benar akan melakukan ini pada anak kita?
Hercules tidak pantas mendapatkan laut di meja kerajaan.
Hera, anak laki-laki itu di sini.
Kau bersikap jahat.
Tidak apa-apa, ayah.
Aku merasa sudah makan cukup hari ini.
Aku tidak bermaksud membuat ibu dan Ares.
Hanya saja salad Yunani ini sangat enak.
Aku hanya ingin mencicipinya lagi.
Selamat malam semuanya.
Apa pun yang kulakukan.
Aku selalu menjadi orang asing di sini.
Terlepas dari semua perhatian yang didapat Hercules.
Dia merasa ditolak oleh kerabatnya sendiri.
Dia berbaring di tempat tidur.
Merasa sengsara dan kesepian.
Dan dia akan ke gimnasium setiap kali dia merasa sedih.
Zeus akan segera pensiun.
Dan saatnya akan tiba ketika Yunani harus memilih raja berikutnya.
Dia menolak gagasan darah campuran menjadi raja.
Hercules melihat sekumpulan anak-anak dan binatang berkumpul di taman.
Cekikikan dan tertawa.
Jeruk ini benar-benar enak.
Terima kasih, Meg.
Boleh ku minta?
Vitamin apa yang dimiliki jeruk?
Anak lain tidak bisa menahan kegembiraannya dan meminta lebih banyak juga.
Meg, aku juga mau minta ya.
Hanya jika kalian berjanji padaku untuk...
Sikat gigi sebelum tidur. Hore!
Megaira membagikan semua buah yang dia kumpulkan di keranjangnya.
Anak-anak menyukai mangga dan jeruk yang manis.
Megaira berdiri tepat di atasnya. Hercules tersentak.
Dia bisa mengangkat halter terberat, tapi dia merasa sangat lemah di lututnya.
Terima kasih. Kau adalah Hercules, bukan?
Ya, bagaimana kabarmu?
Aku menyikat gigi dua kali sehari juga.
Siapa yang tidak mengenalmu, bocah ajaib?
Kau adalah pria bujang yang paling layak di seluruh Yunani.
Oh, aku Megaira. Orang-orang tersayang memanggilku Meg. Hang.

bolehkah aku memanggilmu meg
Oh, nama.
tidak ada percikan
kau tidak ada percintaan

Sudah melakukannya, buah? Ada percikan cinta.
Megaira menggoda Hercules dan mereka berdua saling memberi nama hewan peliharaan saat pertama kali bertemu.
Malam itu, Hercules tidak bisa tidur sekejap pun.
Jantungnya tidak bisa berhenti memikirkan Megaira.
Dia bertemu Megaira di taman dan memberinya unicorn kayu.
Dapat dipisahkan. Hati Hercules terasa penuh. Dia menjadi lebih artistik dan tidak merasakan kekosongan yang dia rasakan sebelumnya.
Hera mendengar perkembangan ini.
Dia merasa terancam dan cemburu.
Pernahkah kau mendengar pasangan kekasih?
Putramu berkeliaran di jalan Yunani bergandengan tangan dengan orang biasa.
Apakah burung hantu?
Aku Zeus yang perkasa.
Cinta itu buta.
Tapi aku tidak.
Ares menerobos masuk setelah kalah dalam adu panco melawan Hercules.
Dia mengomel kepada ibunya seperti pecundang.
Ibu, Herc belum pernah ke gimnasium selama 2 minggu sekarang.
Dia masih membuatku kalah dalam waktu kurang dari satu menit.
Bagaimana dia tetap bugar dengan nafsu makan seperti itu?
Dia tidak punya kelemahan, Bu.
Dia punya satu sekarang.
Itu Megaira.
Panggil sepupumu Raja Eurystheus dan panggil dia ke kamarku malam ini.
Hera bertemu dengan Raja Eurystheus dan Ares di sebuah ruangan rahasia malam itu dan menyusun rencana licik.
Megaira bertemu dengan Hercules.
Sedikit yang dia tahu bahwa itu adalah Raja Eurystheus si penipu.
Sementara itu, Hercules sangat menantikan pertemuan dengan Megaera malam itu setelah sesinya di gym.
Saudaraku, aku menyerah.
Bagaimana kau melakukannya?
Jangan hari ini, Ares.
Aku harus lari.
Jaga saja rahasia itu di antara keluarga, ya.
Sementara itu, Hercules palsu membawa Megaira ke hutan.
Aku harus menunjukkan tempat baru di kota ini.
Berjalanlah sedikit lebih jauh denganku, Meg.
Ada yang mencurigakan tentangmu hari ini, Herc.
Oh, aku menyisir rambutku berbeda, itu saja.
Suaramu terdengar lebih berat.
Sebelum Megaira mengetahui apa yang salah, itu sudah terlambat.
aku tahu itu
Aku tahu itu.
Siapa kau?
Aku tidak akan menjawabmu, orang biasa.
Aku telah membodohimu dan tidak punya banyak waktu.
Rakyat jelata kecil.
Kau penipu delusi.
Hercules tidak akan pernah membiarkanmu menang.
Hercules akan bertekuk lutut kepada Hera, satu-satunya ratu sejati Yunani.
Megaira, kau di mana?
Meg, kau di mana?
Sementara itu, Hercules menghabiskan waktu berjam-jam mencari Meg.
Apa yang terjadi?
Di mana dia?
Apa kau melihatnya?
Aku melihatnya beberapa jam yang lalu.
Kalian berdua menuju ke timur.
Itu tidak mungkin.
Aku belum melihat Meg sejak kemarin.
Aku bahkan memanggilmu.
Tapi sepertinya kalian sedang terburu-buru.
Hercules mengerti apa yang terjadi.
Dia menyerbu ke kastil raja.
Tidak secepat itu, sepupuku Hercules.
Kudengar kau tidak terhentikan, ya?
Kau harus menyelesaikan tiga tugas yang kuberikan padamu.
Dan jika kau menang, kau dapat membawa kekasihmu kembali ke rumah.
Kau harus menerima tantangan ini.
Kau melupakan sesuatu, penipu.
Aku akan pergi ke mana pun aku dikirim dan muncul sebagai pemenang.
Apa kau tidak tahu aku pahlawan di sekitar sini?
Eurystheus kemudian menugaskannya untuk menangkap singa Nemea yang ganas.
Binatang buas dengan kulit yang tidak bisa ditembus dan raungan ganas yang meneror.
hercules menangkapnya dengan senang hati
Hercules kemudian teringat trik yang dia pelajari dari pemburu tua.
Yang pernah mengatakan kepadanya bahwa jika dia bisa membuat singa membuka mulutnya, dia bisa menanganinya dengan tangan kosong.
Hercules mulai mengejek singa itu dan meneriakan hinaan.
Datanglah padaku kau kucing kecil.
Hanya itu kemampuanmu?
Tiba-tiba singa itu mulai menyusut.
Cakarnya menyusut dan giginya menjadi lebih kecil.
Dalam hitungan detik, singa Nemea telah berubah menjadi anak singa yang tidak berbahaya.
Hercules mengambil anak singa itu dan kembali ke Eurystheus.
Tugas pertamanya selesai.
Lumayan untuk yang berdarah campuran.
Aku tidak punya waktu untuk pujian palsumu. Apa selanjutnya?
Pergi ke Gunung Erymanthos, babi hutan akan menyambutmu.
Hercules ditugaskan untuk menangkap Erymanthus.
Pergantian Boar.
Binatang ganas yang berkeliaran di lereng Gunung Erimantos.
Babi itu sangat ganas dan mengamuk.
Tidak terpengaruh, Hercules membuat jaring besar dari tanaman merambat yang kuat dan bersembunyi di semak-semak.
Menunggu babi hutan itu muncul.
Babi hutan itu tertangkap dan berjuang untuk melepaskan diri.
Hercules menggulingkan binatang itu ke tanah.
Dia mengikatnya dengan aman dan membawanya kembali ke Raja Eurystheus.
Sudah dua, satu lagi.
Eurystheus bingung dengan kecepatan Hercules melakukan tugas-tugas ini.
Dia memutuskan untuk mengirimnya untuk mengambil ikat pinggang emas dari tentara Amazon yang sangat ganas.
Hercules mengarungi lautan selama 2 hari.
Setibanya di sana, dia lalu meminta bertemu dengan Hippolyta, Ratu Amazon.
Hippolyta terkesan dengan reputasi Hercules sebagai pahlawan hebat.
Dia setuju untuk memberinya ikat pinggang dengan syarat Hercules membuktikan dirinya.
Dalam pertempuran melawan dia dan para.
Hercules, kenapa kau tidak menyerang balik?
Tapi kau malah menahan semua gerakan kami dengan sangat sempurna.
Oh, Ratu Perkasa, aku mengagumi keahlianmu dan pasukan pemberanimu.
Tapi aku tidak bisa menyerang seorang wanita.
Itu terasa tidak sopan untukku.
Hippolita tersentuh dan memerintahkan tentara untuk meletakkan senjata.
Semua orang sangat terkesan dengan kesopanan yang ditunjukkan oleh.
Hercules kembali ke Eurystheus dengan ikat pinggang emas.
Mustahil, kau menang. Dia bebas untuk pergi.
Aku akan menang lain kali, orang biasa.
Oh, Herc, pahlawanku. Aku tahu kau akan menang.
Oh, Megaira, cintaku sungguh-sungguh, jantungku berdetak kuat semua untukmu.
Aku telah melawan dan menjinakkan binatang buas.
Tapi denganmu di sisiku, aku merasa seperti anak kecil.
Jiwamu yang baik itu memandu jalanku.
Denganmu di sampingku, aku tidak bisa tersesat.
Bersama-sama kita menaklukkan, kita bisa menjadi pasangan yang hebat.
Aku akan selalu bersamamu. Aku bersumpah.
Oh Megaira, hatiku milikmu, selamanya dan selalu.
Cintaku cinta sejati.
Oh, Herc, itu indah.
sampai jumpa lagi